Kau bebas mencari tumbalmu sekarang.
Jangan sampai ketahuan orang lain.
Saya takut, Bu.
Tidak ada yang perlu ditakutkan.
Saya curiga pada mereka.
Sepertinya mereka menyembunyikan sesuatu.
Mereka itu datang ke sini.
Hanya untuk bersembunyi.
Bapakmu sudah dibayar oleh mereka.
Tenang saja ya.
Baka Ulung semakin menjadi-jadi.
Kalau begitu terus.
Dia itu tidak akan tinggal diam.
Sampai dia menghisap darah manusia.
Kita harus mencari manusia.
Untuk dikorbankan kepada Baka Wulung.
Kisupan itu orang kita.
Daripada rahasia kita ini terbongkar.
Kalau si Kina dikorbankan.
Akan sama saja.
Bahkan akan lebih buruk akibatnya.
Kisupan itu tidak akan tinggal diam.
Pasti dia akan mengadu pada Tumenggung Mertoloyo.
Dan membongkar.
Semua jaringan komplotan kita di daerah Tegal.
Dan pantai wilayah utara.
Bakawulung lepas saja.
Sebelum ilmu kalabendanya sempurna.
Biarkan dia mencari mangsanya sendiri.
Ya, itu benar Kalawika.
Daripada kita semua yang repot.
Salah satu di antara kita akan menjadi korban.
Lepaskan saja dia.
Suruh dia lewat belakang.
Dari jendela.
Biar aku yang bicara.
Kau bebas mencari tumbalmu sekarang.
Jangan sampai ketahuan orang lain.
Ri.
jika kau mengacau
Aku
apa yang terjadi
Apa yang terjadi, Ki?
Jangan tanyakan padaku.
Tanyakan saja pada kedua anakmu itu.
Jangan ganggu kami.
Sebaiknya Kanjeng keluar.
Bagaimana aku bisa tenang di luar, Ki?
Sedangkan besar seperti ini.
Di sini pun Kanjeng tidak bisa berbuat apa-apa.
Aku sangat mencemaskannya, Ki.
Saya sedang melakukan pengobatan.
Sebaiknya Kanjeng keluar.
Jangan ganggu Kanjeng.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Jelaskan kepada Romo.
Sebaiknya Kanjeng tanyakan saja sama.
Mereka.
Lebih tahu apa yang terjadi.
Kalau terjadi apa-apa pada putriku.
Kalian berdua yang akan bertanggung jawab.
Buka pintunya, Ki!
aku harus tahu apa yang terjadi adik ki
Buat apa Romo mencemaskannya?
Dia itu bukan wanita baik-baik.
Panji! Panji!
Jelaskan kepadaku.

Kamu pasti tahu, bukan?

dia ingin selamat diselamatkan
Dia. Kamu berani berkata.
Seperti itu kepada
Calon ibumu.
Aku tidak sudi mempunyai.
Ibu jahat seperti dia.
Dia tidak jahat.
Dia sudah menyelamatkan nyawaku.
Lagi pula suka atau tidak suka.
Bestari akan menjadi calon ibu kalian.
Lebih baik aku mati.
Daripada mempunyai ibu jahat seperti dia.
Aku tidak menyangka.
Berubah menjadi sangat keji seperti ini.
Romo telah dibutakan oleh cinta.
Bahkan hati dan pikiran Romo.
Tidak bisa membedakan.
Mana wanita yang baik dan mana wanita yang buruk.
Bukankah tadi Kalabendana sudah berkata?
Kalau kami tahu segalanya tentang mereka.
Maka aku harus mengatakan kepada Romo.
Kalau Bestari adalah perempuan yang jahat, Romo.
Dia telah bersekutu dengan iblis.
Jangan pernah berkata seperti itu lagi.
Dan jangan pernah menghina Bestari.
Dia adalah calon ibu kalian.
Dan dari rahimnya lah.
Akan lahir calon adik kalian.
Mulai sekarang kalian harus hormati Bestari.
regis memenangkannya mem congratulate bestasem
parknert podeem betaing kita bersama jepang

Ah!
Wah.
Siapa itu? Ayo.
Dia.